Tumben banyak nyamuk.
Balikin boneka aku, Bang.
Aku mau main.
Eh, anak siapa lo?
Waduh, lo yang tadi nyamit gue ya?
Waduh, itu kok.
Lucu bonekanya.
Kok gerak bonekanya?
Apa aku salah lihat ya?
Masa boneka gerak sendiri?
Ada apa?
Mereka teriak gitu?
Bonekanya gerak sendiri.
Masa iya sih boneka gerak sendiri?
kamu ini salah liat kali ya
Kali ah. Gak salah lihat, Pak RT.
Bonekanya ada hantunya.
Masa sih boneka ada hantunya?
Mana ada boneka ada hantunya.
Beneran ini pasti kamu salah lihat.
Kamu salah lihat.
Nggak tidur siang sih.

Gak percaya lihat aja.
Sana.
Sih percayalah, biar nggak usah dilihat-lihat lagi.
Tapi temenin ya.
Pak RT takut ya?
Pak RT gak takut.
Cuman kalau Pak RT lihat sendiri takutnya nggak ada saksi.
Ada Pak.
RT.
Mana?
Iya.
gak ada saksi
gak ada saksi
gak ada saksi
itu pak arte
Yang itu, Bi.
Tadi bonekanya nggak di lantai.
Jatuh kali dari meja.
Kamu gak sengaja.
Aku gak jatuhin kok.
Ah, boneka mati.
Colok nih mata, colok, colok.
Tapi Ruby masih takut.
Dibawa keluar aja.
Ruby nggak mau deket sama boneka itu.
Ntar boneka ini Pak RT bawa keluar.
Udah sana tidur.
Ke bawah deh ya.
Ditutup pintunya.
Ya, jangan lupa berdoa.
Piraku atuh.
Ponakan saya takut sama boneka beginian mah.
Kok datang ke sini bawa bawa boneka?
Aduh, Pak RT.
Masa iya sih Pak RT masih main boneka?
Kita tuh di sini laki-laki semua.
Kenapa dikasih boneka?
Dijaga baik-baik ya.
kalimber tiga harus jaga ini
Ini ya.
Punya ponakan saya tuh.
Ada-ada aja Pak RT.
Lah ya kalau datang ke sini tuh.
Bawanya gorengan kek.
Yang bisa dimakan.
Ini malah bawa-bawa boneka kayak gini.
Buat apaan aku?
Bang boneka kayak begini.
Lagian Pak RT ada-ada aja.
Tapi gue perhatiin nih.
Boneka cakep juga ya.
Tumben banyak nyamuk.
Balikin boneka aku, Bang.
Aku mau main.
Eh, anak siapa lo?
Waduh, lo yang tadi nyambit gue ya?
Itu kok, itu kan hantu.
Kenapa kamu marah-marahin sih?
Itu hantu, Dik.
Serius lo tuh hantu?
Balikin boneka aku, Bang.
Buset, dapat keluarga lo itu.
Hantu itu, Dik.
Gua aja kasih dah.
Aduh, jangan dong.
Ini kan bonekanya Pak RT.
Mendingan kita
Tinggalin aja yuk.
Kakiku lemes.
Ternyata aku cuma mimpi.
Yang bener itu, Ruby ke sini bukan pengen beli boneka.
Tapi mau kembaliin boneka.
Ruby, kok dibalikin? Bukannya kamu suka ya bonekanya?
Soalnya bonekanya ada hantunya.
Aku sama Om RT digangguin terus sama hantu boneka ini.
Jadi aku balikin aja deh daripada kenapa-napa.
Kok jadi nyeremin sih?
Ya udah, kita masuk aja yuk.
Loh, kok dibalikin, Pak?
Setahu saya, keponakan Bapak suka sekali dengan boneka itu.
Iya, kita seisi rumah digangguin sama hantu isi boneka ini.
Kalau nggak percaya, tuh tanya sama Ruby ponakan saya.
Ya Om, boneka itu ada hantunya.
Nggak mungkin boneka yang saya jual ini ada hantunya.
Kamu ngada-ngada aja kali.
Nih, no, sekarang aja diem.
Ah, ini saya balikin.
pak ini siapa